Untuk pencarian korban.
Yang sampai saat ini mungkin ada laporan.
Yang belum ditemukan dan lain sebagainya.
Tetap dilakukan oleh.
Tim kita ada TRI.
Dan juga jajaran.
Samping yang lain termasuk.
Banyak relawan yang juga ikut partisipasi untuk mencari korban.